Soal perlakuan lu ke Rere.
Iya, Encing juga tadi lihat.
Rere matanya berkaca kaca.
Gak baik, Rob, bikin perempuan nangis.
Apa salahnya sih kalau lu nemuin dulu si Rere?
Sama kamu udah kayak gimana. Aku harus ke rumah Robi sekarang. Bah, maafin Umi ya. Umi udah ngeraguin cinta.
Umi udah salah nilai Abah.
Habis Umi cemburu sih.
Kamu tuh perempuan.
Tapi cemburu Umi itu keliwatan.
Itu namanya cemburu buta, Mi.
Ini kali cobaan dari Allah untuk kita ya, Mia.
Lain kali Mi kalau ada gosip begituan.
Umi harus kudu berpikir yang terang, Mi.
Terus Umi percaya deh sama Abah.
Abah nggak mungkin berbuat seperti itu, Mi.
Ya udah deh, Bah ya.
Jangan diungkit ungkit terus.
Umi kan udah ngaku salah sama Abah.
Asal tahu aja Mi ya.
Cinta Abah tuh paling pol untuk Umi.
Nggak mungkin ada peluang sedikit pun untuk perempuan yang lain.
Jangan samain Abah sama si Kardun.
Yang otaknya hanya perempuan mulu.
Cinta Umi juga cuma buat Abah seorang.
Kalau Umi udah sadar banget.
Itu yang Abah harapin.
Terima kasih. Umi ya.
Mesra-mesraan nih ya.
Rese lu ya.
Cuma duduk doang begini.
Kalau pasangan duduk berdua.
Yang ketiga tuh setan.
Nah, setannya elo.
Sama dong kita reunian.
Itu kalimat buat orang yang belum nikah.
Duduk ini aja halal.
Tapi ini kan bulan Ramadan.
Kayak gitu dilarang.
Kecuali malam hari.
Udah, Nyak lagi main di sini sekalian nungguin.
Assalamualaikum.
Pok, Brother John.
Rubinya ada, Mpok? Ada sih di dalam.
Baru aja pulang.
Mau kasih tahu, mau buka puasa.
Masih berapa menit lagi?
Bukan. Joni mau ngasih tahu kalau.
Itu di depan ada Kak Rere.
Ngapain Rere kemari?
Kesian itu Kak Rere nungguin.
Bang Robi mau minta tolong.
Kamu bilang sama Mbak Rere.
Kalau pulang aja.
Kerjaan kantor jangan dibawa ke rumah, ya.
Kenapa Encing gak bilang sendiri, Cing?
Bilang ada Kak Rere kan?
Katanya Ncing Robi.
Kak Rere suruh pulang.
Jangan dibawa ke rumah.
Itu aja sih pesan.
Apa segitu bencinya Robi sama aku sekarang?
Jangan-jangan Robi sama Rere lagi ada masalah nih.
Kalau gitu biar Mpok aja yang panggilin si Robi ya.
Nggak usah, Pok, nggak usah.
Lagian besok kan Rere bisa ketemu sama Robi di kantor.
Lebih baik Rere pulang dulu ya, Mpok.
Rere titip salam aja untuk Robi.
mau burung apa
Buru pulang.
Iya, Bang Haji. Rere mau pulang dulu.
Udah buka bersama aja di sini.
Makasih ya, Bang Haji.
Rere pamit dulu ya Bang Haji, Cing.
Akhirnya kenapa sih?
Kagak tahu.
Kan kita nyampenya bareng.
Udah hujan nih ah.
Tadi si Rere kenapa sih?
Kok buru-buru mau pulang?
Itu be, tadi Kak Rere datang kemari mau nemuin Cing Robi.
Tapi begitu ayah cek di kamarnya, terus Robinya nggak mau ketemuin si Rere, Bang.
Ah, si Robi kenapa sih? Kan kasihan si Rere dari jauh-jauh kemari.
Ya udah lam, nanti aja lah kita tanya ke Robi.
Sekarang udah waktunya buka puasa, yuk buka puasa, ntar keburu tutup.
oh iya ngobrol aja bu kayak kagak
Soal perlakuan lu ke Rere.
Mpok lu, Joni juga udah ngomong sama gue.
Iya, Encing juga tadi lihat Rere matanya berkaca-kaca. Nggak baik, Rob, bikin perempuan nangis.
Rob, apa salahnya sih kalau lu nemuin dulu si Rere?